Tak ada jalan pintas dalam meniti sebuah harapan.
Mereka tetap melangkah dengan derap semangat.
Meski terbentur dengan segala keterbatasan.
Semangat mereka tak pernah padam. Target hutan di Indonesia adalah
Kejar ilmu dan ubah dunia.